Dibeli dengan uang. Seharusnya Pak Maman setia dengan keluarga kita. Apa yang eyang kamu sudah berikan, gaji besar, anaknya disekolahkan. Kalau Papa tidak protes, kita akan sama-sama di bangku kuliah. Dengan begini saja, mereka belum tentu bisa membayar hutang-hutang mereka kepada kita.
Erwin, kami tidak perlu ucapan terima kasih dari kamu.
Enggak. Ini kami lakukan karena kami saling kenal.
Bapak harus terima bahwa Bapak sudah di.
Datang, aku nggak tahu kayak apa.
Kok wartawan di rumahku lebih banyak dibanding rumah Tante Fresa?
Tenang, tenang, tenang, tenang, tenang, tenang, tenang.
Sekarang kamu jangan pulang dulu, oke?
Tapi gimana aku harus masuk ke rumah?
Sekarang kamu di mobil. Ya.
Aku di mobil aja ya.
Aku keluar lihat keadaan, pintu kunci.
Bapak.
apa ya engkarti
Pak, saya mau melaporkan, Pak.
Ada keributan di rumah Pak Irwin.
Aduh.
Sorry, aku nggak sengaja.
Aduh, aduh sakit ya.
Kamu tuh yang stres.
Masa calon suaminya dipukulin ah?
Sorry, aku nggak sengaja.
Enggak kok, aku nggak stres.
Aku cuma ada sedikit konflik rumah tangga aja sama mama.
Jadi aku kabur dari rumah.
Jadi ya beginilah keadaannya.
Tadi aku dengar dari satpam kamu, katanya kamu stres.
Kamu diusir dari rumah, iya ya?
Lebay itu satpam tuh.
Ngapain percaya-percayaan mas satpam sih?
Aku itu cuman selek sedikit sama mama.
Terus aku khawatir sama kamu, ya kan?
Jadi aku datang ke sini mau lihat kamu.
Kamu ini kenapa gitu.
Ternyata kamu nggak apa-apa.
Kamu lihat aku, dia udah lihat aku.
Sayang, kamu pasti tadi datang ke rumah gara-gara.
Gara-gara berita di koran kan?
Sumpah, swear, swear.
Aku nggak ngelakuin itu semua.
Itu pasti ulah mama papa yang mau misahin kita berdua.
Ya, percaya ya.
Tapi kamu tahu nggak?
Masa tadi mama kamu tuh fitnah aku di depan orang-orang, di depan wartawan.
Dia bilang katanya aku mau ngambil harta kamu lah.
Terus katanya aku yang ninggalin kamu di akad nikah kita.
Kamu tuh jangan jadi ikutan lebay deh ya.
Mama aku itu nggak mungkin seperti itu.
Aku nggak mungkin nyebarin fitnah di depan wartawan seperti itu.
Aku nggak percaya.
Loh, kok kamu jadi ngomong gitu?
Kamu pikir sekarang aku bohong gitu?
Aku tuh gak pernah fitnah orang.
Jody nih ya.
Bukan gitu maksud aku.
Aku tahu kok.
Kamu itu nggak pernah fitnah orang.
Tapi tunggu deh.
Kamu tau nggak?
Kenapa sih keluarga kamu kayak benci banget sama keluarga aku?
Ada apaan sih sebenarnya?
Kalau masalah itu kayaknya masalah internal rumah tangga tuh sayang.
Aku masih belum bisa pasti tahu.
Kenapa Jody nggak percaya sama aku sih?
Ayo.
ngerti yang billion prostit trki jatuh bye
Kuncinya buka.
Pergi, pergi, pergi, pergi, pergi, pergi.
Ini aku Nara, Nara.
Aku nggak kenal Nara, pergi nggak?
Pergi! Pergi!
Lihat dulu dong siapa yang datang.
Tuh lihat, wartawan udah bubar semua.
Jangan marah-marah dulu.
Bilang terima kasih.
Bisa masuk rumah sekarang.
Turun aja duluan sana.
Terima kasih, Pak, atas bantuannya.
Kalau ada kekacauan lagi, harap laporkan lebih cepat.
Maafin keluarga aku ya, Pak Maman ya.
Neng, jangan peluk Pak Maman.
Pak Maman keringetan.
Om Deden, maafin keluarga aku juga, Om Deden ya.
Kakek kan sudah bilang kamu harus jagain Neng Winona.
Enggak kok, enggak.
Dia udah jagain aku.
Kok Pak Maman lihat aja tuh mukanya sampai kayak gitu.
Kalau anak cowok mah nggak apa-apa.
Lagian kan dia nggak ganteng.
Tidak seperti non yang cantik.
Bapak anak sendiri dihina-hina Bapak ya.
Aku begini karena bapaknya begitu sih kan.
Wingse misalnya.
Jangan pikir sudah berbuat baik pada keluarga kita dan saya akan berubah pikiran gitu.
Untuk menerima Pak Maman kembali?
Kalau perlu Pak Maman saya pecat lagi.
Saya pecat dan saya pecat lagi.
Jadi Pak Maman berhenti kerja karena Papa yang pecat?
Emang kamu yang gaji dia?
Saya butuh supir yang muda.
Bukan tua seperti ini.
Kamu mau papa mati di jalanan?
Pak Maman tuh bukan cuma supir, tapi dia tuh udah kayak keluarga kita, Pa.
Neng, sudah, Neng, sudah.
Enggak, Pak. Biarin, Pak.
Aku pengen Papa tuh tahu siapa yang udah setia sama keluarga kita.
Kesetiaan itu bisa dibeli dengan uang.
Seharusnya Pak Maman setia dengan keluarga kita.
Apa yang eyang kamu sudah berikan.
Gaji besar, anaknya disekolahkan.
Kalau Papa tidak protes, kita akan sama-sama di bangku kuliah.
Dengan begini saja, mereka belum tentu bisa membayar hutang-hutang mereka kepada kita.
Erwin, kami tidak perlu ucapan terima kasih dari kamu.
Enggak. Ini kami lakukan karena kami saling kenal.
Bapak harus terima bahwa Bapak sudah di.